Cinta gue yang besar ini untuk Meli. Dan gue juga, gue gak mau terus-terus. Boleh sedih dong. Lo lihat Reva sama Boy. Reva sama Boy dari awal.
Gak boleh pacaran sama bokap nyokapnya. Tapi apa? Santai-santai aja tuh sampai sekarang deket. Kan gue bukan Reva yang kalau deket aja tuh nggak apa-apa. Gue tuh putus status. Girls, gue rasa kayak kita nggak usah terlalu neken Meli dulu deh. Biarin aja.
Mungkin dengan begini dia ngerasa.
Lebih berkurang gitu.
Halo boy ganteng pakai kuadrat.
Udah telepon Adriana belum buat janjian?
Belum sih, Ma.
Soalnya kan Boy ini baru istirahat.
Dan kalau misalnya Boy telepon Adriana.
Pas lagi belajar kan gak enak juga.
Tapi Boy jangan lupa ya.
Janjian sama Deyan.
Soalnya mama mau tuntasin nih masalah mama sama Adriana.
Kalau Boy udah telepon Adriana.
Makasih ya boy ganteng pakai kuadrat.
Biar satu-satu beres.
Mas mau ngajakin kamu makan siang.
Mas tahu tempat yang.
Kebetulan tempat ini romantis.
Dan makanannya enak. Kamu mau kan?
Serah Mas, aku ngikut aja.
Yaudah kalau gitu.
Mas kembali ke ruangannya dulu.
Tapi jangan lupa makan siang ya, sayang ya.
Ada apa ya?
Gue kan pulang sekolah jam.
Nah, lo sibuk gak?
Atau ada janji gitu sama orang lain?
Nggak ada acara apa-apa sih.
Emangnya kenapa ya?
Kita makan bareng yuk.
Makan siang bareng aku.
Ngajakin aku makan siang.
Kesambet apa nih gue?
Kok tiba-tiba Boy ngajakin aku makan siang bareng?
Terima enggak, terima enggak, terima enggak, terima enggak, terima.
Ya terima dong.
Aku nggak, aku.
Ya memangnya sebenarnya ada.
Memang ini sebenarnya ada acara apaan sih?
Gak usah, Adriana.
Kalau lo gak bisa juga gak usah maksa.
Lagian kan ketemu sama gue juga kan gak penting.
Enggak.
Bukan gitu, Boy. Aku.
Buat makan siang bareng sama kamu.
Nggak masalah.
Aku gak ada jadwal apa-apa gak?
Aku gak sibuk.
Aku ada meeting atau apa pun.
Aku cancel semuanya.
Dan ada yang pengen aku omongin juga sama kamu, Boy.
Gue sih mau ketemu sama lu cuman buat ngobrol aja.
Soalnya kan gue sekarang lagi butuh teman buat ngobrol.
Kamu mau makan di mana?
Makan siang di mana ya?
Tempat paling lu suka aja deh.
Tempat yang aku suka.
Tempat yang kita berdua suka aja.
Yang dulu kita sering pacaran di Romance Cafe gimana?
Ya udah, sampai ketemu di sana ya. Bye.
Ngajakin Adriana makan siang.
Gue dikatain cewek bego ngejar-ngejarin lo.
Gak apa-apa deh gue cewek bego, tapi gue cinta banget sama lo.
Kira-kira tentang apa ya?
Itu nggak penting. Yang terpenting.
Yang udah tua itu.
Kan tadi juga ngajakin gue makan siang bareng.
Susahnya jadi seorang Adriana.
Semua lelaki ngajakin makan siang bareng.
Pilih siapa?
Ya?
Ah, nambah satu lagi deh, biar boy.
Apa kabar? Tadi kan baru masuk ruangan.
Gak apa-apa sih, faktor U.
Perasaan Mas kamu gak punya salah sama Mas.
Emang ada salah apa?
Tapi sekarang aku mau bikin salah sama Mas.
Aku mau cancelin makan siang kita.
Kok bisa berubah?
Kan tadi udah oke.
Mas udah order loh.
Aku ngerti tadi mah udah oke.
Temen aku telepon gitu. Kita makan siang bareng yuk gitu.
Terus aku bilang, aduh maaf ya.
Gue udah janji sama suami gue mau makan siang bareng.
Terus tiba-tiba dia bilang, ya yakin lo Adriana.
Temen kita ada yang mau berangkat ke luar negeri loh.
Nanti susah makan siang barengnya.
Mungkin dia baliknya itu tahun depan atau ya mungkin akhir tahun gitu deh mas katanya.
Terus aku bilang, oh iya, iya makanya kalau bisa kita sih makan siang bareng dulu.
Oh gitu ya?
Yaudah coba gue izin sama suami gue ya.
Langsung aku tutup teleponnya.
Terus maka aku datang ke sini.
Kasian lah temenku, Mas. Ngajakin makan siang bareng.
Pada saat aku galau kan mereka selalu ada di samping aku.
Nemenin aku waktu Mas lagi bohongin.
Aku inget kan, Mas?
Mas pernah bohongin aku, pernah nusuk aku dari belakang.
Ya boleh, tapi lain kali bunyinya jangan.
Itu telepon lama, maka jawabannya kayak gitu.
Kasih bunyi dering yang bagusan nanti.
Gak samperin Reva aja ke kelas?
Ngomongin itu nggak usah di sekolah lah.
Udah kayak bosan hidup mukanya.
Mendingan kita urusin dia dulu.
Bosen hidup.
Gimana sih berdua?
Sahabat lagi begini bukan kasih support malah ngeledekin.
Lagian lo, Yan.
Gak usah terlalu lebay lah urusan cinta.
Biarpun lagi galau tapi masih bisa senyum tuh.
Eh, senyum sih senyum.
Gak apa-apa lah, biar dia seneng lah. Iya, seneng.
Daripada ibu ngelamun terus, mendingan kita jalan-jalan aja yuk.
Kalau ibu di sini terus, ibu tuh bakal ngelamun terus, mikirin Abah terus.
Sementara kan ibu udah berkomit untuk pisah sama Abah.
Jadi mendingan kita jalan-jalan aja yuk, Bu.
Kalau saya di sini terus.
Pusing saya mikirin Akang Abah terus.
Cari udara segar ya.
Lo tuh apa-apaan sih?
Lo tau gak sih ini semua tuh yang salah lo?
Bukan si Meli.
Lo tuh kenapa sih?
Gue mutusin Meli itu bukan karena gue gak sayang sama Meli.
Ya, tapi terus terang aja.
Gue gedek banget sama emaknya.
Dia curang banget.
Ya kalian pasti tau lah gimana cinta gue yang besar ini untuk Meli.
Dan gue juga.
Gue gak mau terus-terusan nipu mak gue terus.
Karena gue gak mau terus-terusan jadi anak yang durhaka.
Kalian tolong bilangin ke Meli deh.
Suruh dia buat ngambilin surat pengalihan tanah emak gue itu.
Gue juga sekarang lagi berusaha.
Kerja buat cari duit 10 juta.
Karena kekurangan uang yang harus gue tebus itu 10 juta.
Setelah gue dapetin uang 10 juta itu.
Dan Meli dapat surat tanahnya itu.
Gue bakal balik lagi sama Meli.
Thank you ya, udah nganterin gue keliling-keliling nyari kampus.
Gue tertarik sama kampus lo kok.
Wih, cakep tuh.
Kalau misalnya lo masuk kampus gue.
Yang pasti sih.
Gue bakal semangat banget nanti kuliah lagi.
Buat ngelanjutin skripsi gue.
Ya udah masuk situ ya.
Ini tandanya Tristan udah kasih lampu hijau nih buat gue.
Kayaknya ini cewek polos juga.
Gue bakal bisa
nggak ada apa apa
Dia. Biar

biar boy kesel sama gua